Hari pertama uji coba pemberlakuan kebijakan sistem 21 jalur puncak.
Menggantikan sistem satu arah diwarnai kepadatan.
Namun arus lalu lintas bisa berjalan normal dua arah.
Kebijakan Sistem 21 arus wisata Puncak.
Minggu pagi mulai diberlakukan petugas BPTJ bersama Satlantas Polres Bogor.
Di kawasan Simpang Gadog, arus lalu lintas yang biasanya diwarnai kepadatan terlihat lancar.
Di Simpang Gadog, kemacetan hanya berlangsung sekitar 300 meter.
Yang disebabkan antrian masuk dari Tol Jagorawi menuju jalur Puncak.
Sementara itu, kebijakan 21 ini diberlakukan untuk menggantikan sistem satu arah.
Yang sudah berlangsung selama 32 tahun.
Sistem 21 digunakan, yaitu dua lajur untuk arus padat dan satu lajur lagi untuk arus baliknya.
Personil gabungan disiagakan untuk mengatur lalu lintas dalam uji coba sistem 21.
Di kawasan Gadog hingga Puncak, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Meski petugas mengalami kesulitan untuk membagi dua sisi yang ada di puncak,
Namun sistem 21 dari Simpang Gadog menuju Taman Safari tersebut.
Akan tetap dicoba hingga satu bulan ke depan.
Pada sistem 21 ini akan ada 3 lajur yang dibuka dengan pergantian 2 jalur.
Mengarah ke puncak dan satu lainnya mengarah ke Jakarta secara bergantian.
Selamat siang Farhanisa dan pemirsa.
Memang penerapan sistem 21 saat ini tengah dilakukan di jalur Puncak.
Dari Simpang Gadok menuju ke Taman Safari Bogor, Jawa Barat.
Dan memang uji coba sistem 21 ini merupakan pengganti dari sistem satu jalur.
Atau one way yang selama ini telah dilakukan.
Dan untuk sistem 21 ini sendiri skemanya adalah untuk jalur Puncak sendiri ini.
Diberlakukan 3 jalur, di mana 2 jalur yang diberlakukan ini merupakan
Dua jalur yang dengan arah yang sama.
Dan satu jalur ini merupakan arah sebaliknya. Dan untuk mengetahui
Informasi lebih lengkap terkait dengan sistem 21 yang saat ini tengah diuji coba.
Saat ini saya sudah bersama dengan Bupati Bogor, Ibu Ade Yasin.
Selamat siang, Ibu.
Ibu boleh dijelaskan sedikit seperti apa sih sebenarnya, Bu?
Skema dari sistem 21 yang sedang diuji coba pada hari ini.
Ya, skema 21 adalah mengganti skema yang sudah lama, sudah lebih 32 tahun.
Kita memberlakukan one way atau satu arah secara bergantian.
Dan ini terlihat ada kejenuhan dari masyarakat.
Ingin ada perubahan di jalur Puncak ini.
Makanya atas saran dari BPTJ dan Kementerian Perhubungan.
Juga kerjasama dengan Polres Bogor dan semua pihak yang terkait.
Kami hari ini melaksanakan uji coba jalur 21 dan 125.
Artinya hari ini pagi ini kita dua ke atas, satu ke bawah.
Nanti sore satu ke atas, dua ke bawah.
Ini ada bergantian memakai Traficon dan terlihat kami uji coba hari ini.
Jarak tempuh yang kita lalui.
Itu sudah lebih baik.
Yang biasanya dalam kondisi libur begini.
Kalau dalam kondisi normal, ini butuh waktu sekitar 2 sampai 2,5 jam.
Tapi hari ini kita masih memang panjang, tetapi agak sedikit singkat.
Jadi 1 jam 50 menit.
Ini lebih baik ketika masyarakat harus berhenti di tol.
Menunggu dibukanya jalur ini harus menunggu 2-3 jam.
Daripada menunggu terlalu lama di situ, ya lebih baik sambil jalan.
Nah, ternyata ini.
Tadi kita cek waktunya agak lebih baik.
Memang belum sempurna, masih perlu perbaikan.
Dan tadi juga ada beberapa titik krusial yang kita lihat.
Karena kami juga sama-sama tadi dengan Pak Dirjen, dengan Pak Kapolres.
Dan juga dengan dari pihak BPTJ melihat secara langsung.
Dari bawah ke atas ternyata ada beberapa titik yang memang perlu kita evaluasi.
Dan perlu perbaikan.
Salah satunya adalah di Megamendung.
Di situ ada lampu merah yang kemanfaatannya juga tidak terlalu bisa dipakai gitu loh.
Artinya ada satu jalur yang kendaraannya tidak ada tapi kita harus berhenti.
Mungkin ini akan dilepas karena ini kan mobile juga, traffic light mobile.
Ini tergantung dari kebijakan dari BPTJ dan Pak Kapolres.
Apakah akan dilepas atau durasinya dipersingkat.
Itu nanti menjadi evaluasi kami.
Lalu yang kedua adalah di sekitar Pasar Cisarua, menuju Pasar Cisarua.
Ini menyempit dari dua jalur menjadi satu jalur.
Jadi satu jalur ke atas, satu jalur ke bawah karena penyempitnya jalan.
Nah, ini barangkali nanti ke depan kita juga perlu evaluasi.
Ada beberapa pedagang yang masih berdagang di pinggir jalan.
Kalau pedagang yang memang bisa diangkat, kita mungkin bisa pindahkan.
Tetapi pedagang yang permanen barangkali nanti kita persiapkan untuk mengganti lokasi.
Yang bisa membuat jalur itu menjadi lebih lancar.
Ini perlu waktu, memang perlu waktu dan perlu sosialisasi dan mengetuk kesadaran masyarakat.
Untuk saling peduli terhadap upaya ini.
Ini selama beberapa jam dilakukan dan hari ini merupakan hari pertama.
Hari perdana dilakukan uji coba.
Sampai kapan nanti uji coba ini akan dilakukan?
Dan apakah nanti setelah uji coba dilakukan langsung permanen?
Atau masih ada kajian-kajian lebih lanjut lagi, Bu?
Hari ini uji coba akan dilaksanakan sehari penuh ya sampai sore.
Dan uji coba kedua akan dilakukan pada tanggal 3 November.
Uji coba yang pertama ini kan kita melihat kelemahan-kelemahannya.
Ini setelah sebelum uji coba kedua kita akan rapatkan dulu, bahas dulu.
Dengan pihak terkait termasuk PUPR dan BPTJ di Kementerian Perhubungan.
Juga pemerintah daerah dan Polres Bogor untuk bagaimana nanti uji coba kedua.
Menjadi lebih baik.
Nah, setelah uji coba kedua barulah nanti kita akan rundingan kembali ya.
Bahas kembali karena ini kan persoalan jalan ini kan tidak seperti mengedipkan mata ya.
Tapi ini perlu kajian-kajian juga dan tadi juga ada ahli tata ruang.
Yang melihat keefektifan ya 21 ini.
Saya melihat sendiri beliau juga tadi bicara bahwa ini lebih baik, lebih baik.
Daripada jalur satu arah atau one way.
Jadi ini tinggal perbaikan saja dari kita, termasuk juga aksesibilitas.
Yang harus diperlebar dan kemungkinan juga untuk jangka yang agak panjang.
Kita perlu jembatan penyeberangan orang di satu titik. Gitu.
Mungkin ada kebijakan-kebijakan lain Bu nantinya selain sistem 21 ini.
Seperti mungkin pengadaan park and ride atau bus shuttle agar bisa lebih meminimalisir.
Kendaraan pribadi yang datang ke jalur Puncak agar nantinya dapat mengatasi.
Kemacetan di jalur Puncak ini?
Setelah uji coba kedua nanti kita akan cari solusi-solusi lain.
Termasuk tadi apakah ada park and ride atau mungkin jalur yang lain, kereta atau apa.
Tapi yang dalam waktu yang dekat ini kami juga sudah uji cobakan TOD, yaitu mengangkut calon wisatawan lah ya.
Dari Jakarta langsung ke Taman Safari.
Ini pelayanannya di Jakarta ke Taman Safari.
Tapi dengan syarat tidak boleh berhenti di jalan untuk mengambil penumpang.
Jadi khusus transit saja dari Jakarta langsung ke sini.
Itu juga mengurangi, mudah-mudahan bisa mengurangi jumlah kendaraan yang masuk sini.
Bu, tentu saja sosialisasi terus dilakukan kepada masyarakat agar masyarakat tidak kaget dengan sistem 21.
Terima kasih Ibu, semoga sukses sistem 21, selamat bertugas kembali Ibu.
Nah, itu dia tadi Farhanisa wawancara kami dengan Bupati Bogor, Ade Yasin.
Dan kita berharap dengan adanya sistem 21 ini yang dapat menggantikan sistem 1.
nantinya dapat berhasil

Mengatasi masalah kemacetan yang kerap terjadi di Bogor, khususnya di jalur Puncak.
Dan memang ada skema nantinya akan diterapkan dan sudah diterapkan pada uji coba hari ini.
Di mana tadi sejak pukul 5 hingga nanti pada pukul 13 ini diberlakukan dua jalur.
Dari arah Simpang Gadok menuju ke arah Puncak.
Dan nanti akan dilanjutkan pada pukul 13 hingga pada pukul 14 nanti dilakukan sistem transisi.
Di mana satu jalur dari dua jalur yang diberlakukan menuju puncak.
Ini akan disterilkan dari kendaraan untuk nantinya pada pukul 14 hingga pukul 9 malam nanti.
Akan diberlakukan kembali dua jalur, tapi dari arah Puncak menuju ke arah Simpang Gadog, sehingga nanti.